Rencana Kementerian Dalam Negeri yang akan menaikkan anggaran pendanaan untuk partai politik hampir 10 kali lipat mendapat tanggapan dari berbagai kalangan.
Termasuk Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia, Formapi.
Koordinator Formapi Sebastian Salang menyatakan pihaknya sudah lama menolak rencana kenaikan ini karena melihat pengelolaan keuangan partai politik yang karut-marut.
Pertanggungjawaban yang kurang jelas, ditambah lagi korupsi yang merajalela menjadi pertimbangan.
Sebastian Salang juga menilai pendanaan partai politik yang dikelola oleh pemerintah tidak tepat. Masih lembaga yang kita pimpin. Saya khawatir. Dari hasil studi kita dengan apa yang diputuskan.
Sekarang ini setidaknya oleh Kementerian Dalam Negeri ini tanggung. Dan ini tidak akan menyelesaikan persoalan. Dampaknya nanti orang akan semakin antipati dengan partai politik. Dampaknya itu publik, kalau ada ide untuk menambah anggaran lagi itu publik tidak akan setuju itu. Menteri Keuangan menyerahkan anggaran penambahan bantuan keuangan partai politik kepada undang-undang.
Jika sudah menjadi undang-undang, pemerintah akan menjalankannya dengan melihat implikasinya di APBNP 2017. Ya, Presiden kan sudah meminta seluruh menteri yang terkait untuk membahas undang-undang pemilu ini, termasuk Kementerian Keuangan yang mendapatkan amanat Presiden untuk membahasnya dengan Dewan. Jadi kita melihat dari semua aspek kan.
Sebelumnya, menanggapi usulan Mendagri atas kenaikan bantuan keuangan parpol,
Ketua Umum Partai Amanat Nasional atau PAN Zulkifli Hasan menyambut positif.
Kenaikan ini dinilai wajar karena jika dibandingkan negara lain, anggaran dana parpol di Indonesia relatif rendah.
Saya keliling cari perbandingan yang jauh aja ya, yang Eropa nggak usah lah, udah makmur ya.
Negara-negara lain itu tahu berapa?

Negara-negara berkembang seperti kita.
Tapi dengan catatan, ya, dengan catatan tidak boleh lagi partai politik itu terima sumbangan dari perusahaan mana pun. Ya.
Dan untuk mengetahui sejauh mana pembahasan usulan
Draft revisi kenaikan dana partai politik. Sudah ada Edo Ekariski di gedung DPR Senayan.
Ya Edo, apakah semua fraksi sudah setuju atas usulan Mendagri ini?
Ya, Olive, terkait dengan usulan kenaikan dana bantuan pada partai politik.
Nampaknya ini menjadi kabar baik pada hampir seluruh fraksi partai politik.
Yang terutama ada di Dewan Perwakilan Rakyat atau DPR.
RI ke semua fraksi ini menyatakan memang menyetujui.
Adanya usulan tersebut.
Karena memang, Olive, kalau bisa kita lihat dari jumlah kenaikan yang akan dinaikkan.
Jika peraturan pemerintah ini berhasil direvisi.
Itu dari Rp108 per suara yang didapat dari partai politik.
Menjadi Rp1.000 per suara dari suara yang didapatkan oleh partai politik.
Ini artinya ada peningkatan hingga hampir 10 kali lipat jumlah.
Dana yang akan masuk pada parpol per suaranya.
Yang di mana pemerintah sejauh ini.
Mengeluarkan dana sebesar 13 sampai 14 miliar rupiah kurang lebih.
Untuk dana bantuan pada partai politik.
Yang artinya nantinya jika memang peraturan ini berhasil direvisi.
Atau draft ini sudah berhasil disepakati oleh partai politik maupun pemerintah itu sendiri.
Pemerintah harus mengucurkan dana lebih besar lagi.
Itu sebesar 111 miliar rupiah untuk memberikan dana bantuan kepada partai politik.
Jika memang draft ini disetujui.
Jadi nampaknya Olive ini akan menjadi kabar baik bagi seluruh atau khususnya
Partai politik yang saat ini menduduki gedung Senayan DPR RI Jakarta.
Edo, jika sudah disepakati semua suara bulat,
Kira-kira kapan kenaikan ini akan berlaku?
Apakah menunggu hasil pemilu 2019 atau dari sekarang atau bahkan sebelumnya?
Ya Olive, tadi sinyal sebelumnya saya informasikan juga.
Sinyal positif juga disampaikan oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Nampaknya Sri Mulyani pun juga sudah menyetujui jika memang.
Dana parpol ini harus dinaikkan karena ini sesuai dengan arahan Presiden.
Dan di mana ada statement menarik tadi sebelumnya juga perlu saya informasikan.
Bahwa Sri Mulyani ini menyatakan penambahan dana parpol ini merupakan arahan Presiden.
Yang di mana ini digunakan untuk menjadi langkah pemulusan negosiasi.
Terkait dengan rancangan undang-undang pemilu di mana memang masih ada perdebatan.
Di dalam pembahasan rancangan undang-undang pemilu, baik oleh apa yang diusulkan oleh pemerintah.
Maupun apa yang diusulkan oleh beberapa fraksi yang ada di DPR RI.
Nah, terkait dengan kapan sebenarnya dana ini nantinya akan mengucur, pembesaran dana ini nanti akan mengucur.
Pada partai politik jika ditanyakan apakah harus menunggu 2019, mekanisme seperti ini.
Jika memang draft ini disetujui, tentunya harus ada revisi peraturan pemerintah nomor 5 tahun 2019.
Di mana peraturan pemerintah tersebut mengatur mengenai pendanaan dari partai politik.
Yang sejauh ini masih sebesar 13 atau 14 miliar rupiah kalau tidak salah. Dan di mana jika ada perubahan dana.
Yang mencapai 111 miliar itu tentunya harus ada revisi tersebut, dan pembahasan ini, pembahasan revisi dan jumlah dana ini.
Tentunya akan dibahas kembali oleh pemerintah untuk dimasukkan kepada anggaran pendapatan belanja negara di tahun 2018 mendatang.
Dan jika memang ini sudah positif dan rancangan tersebut masuk ke dalam APBNP di tahun 2018.
Yang rencananya akan dibahas atau disampaikan oleh Presiden di Agustus 2017 ini, tentunya usai hal itu semua selesai dan disepakati dan masuk ke APBNP.
Otomatis harusnya dana partai politik ini sudah bisa mengucur setelah pembahasan APBNP 2018 dibahas pada bulan Agustus ini.
Jadi sepertinya Olive, jika memang semuanya berjalan lancar atau mulus, tidak perlu menunggu lagi pemilu 2019 untuk penambahan jumlah dana pada partai politik.
Agustus kalau begitu ya. Baik, kita akan pantau terus perkembangannya. Terima kasih laporannya Edo Ekariski dari Gedung DPR Senayan.